Pasangan Capres-Cawapres Prabowo Subianto Sandiaga Uno akan menyampaikan visi misinya pada pidato kebangsaan yang digelar Senin besok di JCC Senayan.
Acara tersebut digelar karena KPU batal menggelar sosialisasi visi misi kedua pasangan capres-cawapres.
Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno membenarkan dirinya dan Prabowo Senin besok akan menyampaikan visi misi dalam forum terbuka yang dihadiri 2.500 pendukungnya.
Selain itu akan hadir pula seluruh ketua tim ketua umum partai koalisi pendukung paslon nomor 2.
Sandi mengaku ide penyampaian visi misi dalam bentuk pidato kebangsaan adalah saran dari Ketua Umum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dalam acara tersebut, Prabowo Subianto akan menyampaikan pidato kebangsaan untuk menjelaskan visi misinya.
Menurut Sandi, penyampaian visi misi sangat penting mengingat banyak pemilih yang belum mengetahui visi misi paslon nomor.
Bahwa besok kita kebangsaan tentang Indonesia menang, victory.
Saya ingin sampaikan negeri yang kaya raya ini, victory and peace.
Negeri yang kaya raya ini, sumber daya alamnya melimpah, tanahnya subur.
Sumber daya manusianya pinter-pinter, hebat-hebat, rajin-rajin.
Perlu satu penekanan khusus agar kita bisa mewujudkan potensi realisasi daripada janji-janji yang.
Disampaikan oleh pendiri bangsa kita.
Dan visi kita aman untuk semua, adil untuk semua, dan makmur untuk semua itu akan kita jabarkan.
Melalui lima fokus yang sesuai tentunya dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.